Tak hanya saluran televisi, Cukmun juga menghadirkan ribuan koleksi.
Gak ada kumis juga tuh, kayaknya harus dicoba tuh kayaknya.
Hani Podcast. Hai pendengar Manehani, balik lagi sama gue Uli di podcast yang akan ngobrolin soal isu ekonomi, keuangan, investasi, sampai kisah bisnis inspiratif.
Bukan saja menjadi incaran pelaku kejahatan siber,
Mana yang lebih tepat begitu daerahnya, Mas Toto?
Bahwa dia enak banget.
Tapi inilah yang menjadi pembahasan banyak orang.
Saya sih biasanya buat pribadi di rumah masaknya pakai langseng.
Bukan hanya sekedar tadi politik.
Oke, jadi yang saya lakukan sama Marco tadi itu sebenarnya.
Dan kalau reaksi dari teman-teman Indonesia saya.
Salah satu di antara anjurannya adalah menggunakan air purifier.
Kebetulan sama Warriors latihannya sama, private dia. Jadi hitungannya cuman itu parentsnya kita koordinasi sama Warrior juga.
Saya ingin ke Kang Ujang terlebih dahulu.
Awal mulanya mainan diikat.
Karena itu apa ya?
Lewat sambungan Zoom bergabung bersama kami ada Deputi Bidang Perlindungan Khusus Anak Kementerian PPPA, Bapak Nahar.
Ya ilah kosan gimana ya, anak SMA pertama masih merantau terus tinggal di kosan gitu kan.
Baik Pak, memang solusi untuk impor beras ini hanya solusi jangka pendek.
Nah, cuman kalau itu dibawa menjadi hal-hal yang diskriminatif.
Tahun ini adalah tahun pertama bersama dengan dua anak ya.
Reptil ini berasal dari dataran kering dan panas di wilayah India, Pakistan, serta Iran.
Bisa diterapkan kepada pihak manajemen.
Itu digambarkan melalui perwakilan dari Balikpapan sendiri, Ibu.
Maka tidak mungkin begitu ya, suami adalah atasan di dalam sebuah sistem pemerintahan.
Dan mewaspadai negara-negara yang tersuspek ada sentuhan langsung dan interaksi dengan warga negara India yang dikhawatirkan terjangkiti virus COVID-19.
Apa namanya, tensi ketegangan ini masih sampai sekarang gitu ya.
Molnupiravir tidak dapat menggantikan pentingnya vaksinasi untuk melawan COVID-19.
Tapi tetap kita koordinasi dengan.
Kemudian tariannya juga dari Dayak asli.
Setelah 40 tahun mengabdi sebagai guru seni di sekolah dasar.
Beratnya 20 kg dengan diameter sekitar 25 cm.
Kuala Lumpur dan ulama Mufti Perak yang mengeluarkan fatwa apabila mencoba untuk kembali ke kampung halaman.
Ini semua adalah ketimpangan yang hari ini menjadi fenomena membahayakan bagi republik ini.
Jadi tidak ada waktu lagi misalkan untuk memanggil kementerian-kementerian sesuai dengan dalil-dalil tadi.
Tapi khusus di kasus ini gitu ya Pak, kemarin itu kan sebenarnya OJK udah sempat kasih sanksi ya Pak ya.
Juga memasukkan Indonesia dalam daftar merah.
Bukan diberikan oleh satu.
Kita juga harus siap-siap transisi ke yang lebih ramah lingkungan.
Ketika kami ditidur di rumah penduduk.
Dan juga teman-teman di CNN dan Transmedia.
Itu suatu kebijakan yang bagus, Ibu.
Siapa temen lu si Grace, siapa? Yang ke Perbanas? Grace sama siapa tuh lagi, Dok?
Kalimat ini pasti udah nggak asing lagi nih bagi pengguna aktif sosial media, khususnya TikTok.
Menurut aku sekarang ini permintaannya tinggi untuk food stylist.
Gitu ya. Mohon supportnya aja sih. Kalau saya tuh senangnya sama yang ini.
nah seharusnya penggunaan penjabat penjabat itu adalah penggunaan aparatur negara
Sekaligus pasokan obat selama isoman.
Ini. Nah, untuk podcast kali ini, episode kali ini nih, gue mau ngebahas soal kasus-kasus di sektor jasa keuangan.
Belum diterapkan secara sungguh-sungguh oleh masing-masing rumah sakit.
Dari luar, ya saya sih.
Perkembangan di zaman sekarang lebih memadai ya.
Membantu saudara-saudara kita di Palestina.
Pelaku itu belum tentu perlu nomor rekening korban.
Hanya untuk mendapatkan makanan itu.